Karena lo udah nyelamatin gue.
Gue mau ngasih hadiah buat lo.
Atau enggak lo mau jadi cewek gue?
Ngarep lo ketinggian.
Ya nggak dua-duanya lah.
Pernah gak ngertiin gue?
Ada tisu dari lo buat gue.
Lo lumpuh sekarang.
Tapi bukan karena lo lumpuh.
Lo bisa bebas.
Untuk nyakitin hati semua orang.
Lo gak mau gue ada di sini.
Gue akan pergi.
Gue pergi.
Ter.
Baik.
gue akan pergi
Untuk.
gue akan pergi
gue akan pergi
gue akan pergi
gue akan pergi
gue akan pergi
gue akan pergi
gue akan pergi
baik untuk lo
Karena lo udah nyelamatin gue.
Gue mau ngasih hadiah buat lo.
Atau enggak lo mau jadi cewek gue?
Ngarep lo ketinggian.
Ya nggak dua-duanya lah.
Ya terus apa dong?
Gue cuma mau ngasih tahu.
Kalau sebenarnya video lo sama Bella yang ada di handphone gue.
Udah gue hapus dari lama.
Udah lo hapus?
Jadi lo gak perlu sok-sok ngedeketin gue lagi ya.
Jadi videonya udah dihapus.
Terus ngapain gue susah payah deketin Yasmin?
Buang waktu gue aja.
Gue pemain basket.
Dulu tuh gue sering banget menang tanding.
Sebelum gue kecelakaan.
Kecelakaan? Iya. Jadi dulu itu.
Ceritanya waktu gue setelah menang tanding, terus gue OTW.
Tapi mendadak mobil bokap hilang kendali.
Terus kita kecelakaan.
Setelah itu, dokter vonis gue.
Kalau gue udah gak boleh lagi olahraga-olahraga berat, termasuk basket.
Dan akhirnya impian gue buat jadi pemain nasional kandas.
Setelah itu setiap harinya gue selalu marah sama bokap.
Semenjak kejadian kecelakaan itu, livernya bokap rusak.
Dan bokap meninggal.
Sesakit hati apa pun itu.
Jangan pernah salahin orang-orang yang ada di sekitar lo.
Terutama orang yang sayang sama lo.
Dan orang yang menjaga lo.
sampai jumpa lagi
Lo
Lo tau gak?
Pas lo di rumah sakit.
Tiap malam Roman begadang cuma buat nungguin lo.
Dan tiap hari dia berangkat ke sekolah dari rumah sakit juga.
Dan tiap hari juga dia ngelamunin lo di sekolah.
Sampai-sampai ditegur sama Pak Umar.
Tapi sekarang lo malah ngusir dia.
Sebentar lagi tuh bakalan SNMPTN.
Kalau dia sibuk ngurusin gue dan perhatiin gue.
Yang ada dia gak konsen sama belajarnya.
Lagi pula dengan cara ini dia nggak perlu bolak-balik buat cariin gue.
Tapi jadi lo yang nyariin dia.
Gue gak nyariin dia.
Kalau lo gak nyariin dia, ngapain dari tadi lo manggil gue Roman?
Lo ngarep kan dia yang datang sini?
Lo gak usah munafik deh.
Udah deh, Lan.
Lo jadi orang jangan sok kuat.
Gak usah self pity juga.
Ngerasa dirinya paling malang dunia.
Padahal di luar sana banyak lebih malang daripada lo.
Tapi mereka gak lebay.
Gak drama juga kayak lo.
Dan satu lagi.
Jangan malah lo usir.
Udah deh, Es, udah.
Udah cukup nyalahin gue nya.
Gue lakuin ini bukan untuk gue doang, Yas.
Tapi gue ngelakuin ini untuk yang terbaik untuk gue dan Roman.
Udah cukup, jangan nyalahin gue terus, kenapa sih?
Serius di sini nih.
Roman ngapain sih nyuruh gue ke sini?
oh ya bang
wah buat apa ayolo
kamu momen apa

Kenapa lo di sini?
Ngerti sekarang.
Jadi lo kerja sama sama Roman buat nyuruh gue ke sini.
Lo mau ngibulin gue apa lagi, penipu?
Sam, tunggu dulu dong.
Boleh lepasin tangan gue gak?
Gue tau lo marah sama gue.